Kabar baik untuk para pesepeda di Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menambah 17 jalur sepeda sepanjang 63 km.
Di ruas-ruas jalan yang diberlakukan sistem ganjil genap.
Jalur sepeda baru yang sudah jadi mulai dari Rawamangun hingga Medan Merdeka Selatan.
Langsung diuji coba oleh Gubernur Anies Baswedan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan beserta jajarannya bersepeda.
Dari Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur sampai Balai Kota pada Jumat pagi.
Mereka melintasi sejumlah ruas padat kendaraan bermotor.
Seperti di kawasan Pramuka hingga Proklamasi.
Hal ini adalah bagian dari uji coba fase pertama jalur sepeda baru di Jakarta.
Total dari 17 jalur sepanjang 63 km di ruas ganjil genap yang akan dilengkapi jalur sepeda.
Pada fase uji coba pertama 20 September sampai 19 November.
Jalur sepeda disiapkan di 7 ruas jalan.
Rombongan sepeda gubernur berada di jalur selebar 1,5 meter.
Yang mayoritas sudah dilengkapi pembatas.
Meski begitu, tak sedikit ruas jalan yang belum ramah bagi pesepeda.
Ada beberapa ruas di antara Rawamangun dan Balai Kota yang belum diberi marka.
Karena aspalnya akan diganti.
Kita menunggu askalnya diganti dulu dalam beberapa waktu ini.
Minggu-minggu ke depan akan diganti.
Sesudah itu nanti baru dipasang.
Penandanya supaya tidak kerja dua kali.
Penambahan jalur khusus sepeda diapresiasi pegiat Bike to Work.
Perlu sosialisasi lebih lanjut tentang jalur sepeda ini.
Terutama harus dipastikan bahwa jalur sepeda itu betul-betul terlindungi, terproteksi.
Jadi ya para pengguna sepeda akan merasa nyaman, akan merasa aman ketika berada di jalanan.
Jadi idealnya dikasih pembatasan.
saya sih lebih sepakat dikasih separator
yang tujuh kali bu
Separators. Penambahan 63 km jalur sepeda di Jakarta tentu menjadi kabar baik bagi transportasi yang ramah lingkungan.
Mengingat sejauh ini jalur sepeda yang ada di Jakarta sifatnya parsial dan jika ditotalkan panjangnya tidak lebih dari 30 km saja. Lanjut gue? Yuk. Yes.
Penambahan jalur sepeda ini diharapkan bisa menjadi upaya untuk mengurangi penggunaan motor dan mobil.
Hingga mengurangi polusi udara yang mayoritas disebabkan asap kendaraan bermotor.
Dengan catatan, jika fasilitas ini tidak diserobot pengguna jalan lain.
Mahardika Utama, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.